Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Sidang isbat penetapan 1 Syawal 1444 Hijriah.
Jemaah Tarekat Naksabandia di Sumatera Barat menetapkan Hari Raya Idul Fitri.
1 Syawal 1444 Hijriah jatuh Kamis 20 April ini.
Ratusan jemaah Tarekat Naksabandia di Kota Padang hari ini serentak melaksanakan sholat Idul Fitri di Surau Baru, Kecamatan Pauh.
Gema takbir berkumandang di Musala Surau Baru, Pauh, Kecamatan Pauh, Kota Padang.
Kamis pagi, ratusan anggota Jemaah Tarekat Naksabandiah memenuhi ruang surau mengikuti sholat Idul Fitri berjamaah.
Pelaksanaan sholat Idul Fitri di Surau Baru Pau berlangsung hikmat dan kusyuk.
Diawali dengan lantunan takbir oleh seluruh jemaah.
Penetapan awal bulan Syawal Jemaah Tarekat Naqsyabandiyah di Sumatera Barat.
Berdasarkan kalender jemaah Tarekat Naksabandia, metode hisab dan rukyat.
Jimak serta kias atau penghitungan berdasarkan jatuhnya Ramadan dan Idul Fitri pada tahun lalu.
Metode penghitungan ini sudah dilakukan secara turun-temurun sejak ratusan tahun silam.
Sementara Kementerian Agama baru akan menggelar sidang isbat untuk menetapkan 1 Syawal 1444 Hijriah.
Pada Kamis sore setelah melakukan pemantauan atau Rukyatul Hilal di 123 titik yang tersebar di seluruh provinsi Indonesia.
Ada masuk satu saolah di sini.
Itu berdasarkan perhitungannya gimana?
Hisab, ru'yah, dalil, ijma' dan kias.
Berarti puasanya udah lengkap.
Di Provinsi Aceh, ribuan umat Islam pengikut Tarekat Syataria di Kabupaten Nagan Raya.
Melaksanakan sholat Idul Fitri 1444 Hijriah di Masjid Desa Pelengkung, Kamis pagi.
Tarekat Syataria menetapkan 1 Syawal berdasar hitungan hisab atau bilangan 5.
Yang dilakukan oleh sejumlah ulama pengikut Habib Muda Seunagan.
Meski Lebaran lebih awal, para pengikut Tarekat Sataria diimbau untuk menghormati umat Islam lain.
Yang masih menjalankan ibadah puasa.
Menurut tokoh agama setempat, Tarekat Sataria telah memiliki ribuan pengikut sejak diperkenalkan 200 tahun silam.